Laga semifinal Kamis dini hari nanti akan memperebutkan satu tiket tersisa menuju Piala Dunia 2000.
Kedua tim pastinya akan tampil habis-habisan.
Bukan hanya persoalan mental juara, namun stamina yang sudah terkuras sepanjang kompetisi juga.
Menjadi faktor yang akan menentukan siapa yang lebih mampu menjadi juara.
Dan untuk membahasnya di studio kami sudah hadir jurnalis senior tabloid bola,
Bung Sabto Haryo, selamat datang, Bung.
Gak sakit hati, oh sesuai prediksi ya.
Baik, kalau kita melihat pertandingan antara Perancis dengan Belgia.
Kita melihat walaupun Belgia sudah penguasaan bola terlalu tinggi.
Tapi ternyata Perancis jadi juara.
Ya, saya rasa ini tren ya.
Tren yang kita bisa katakan di Piala Dunia kali ini.
Semua yang mengagungkan ball possession nyatanya pulang awal.
Kita bicara Jerman, kita bicara Spanyol.
Bahkan tim seperti Jepang, tim seperti Tunisia, Maroko, tim-tim yang possessionnya bagus.
Tapi pada faktanya hasil akhirnya yang menentukan.
Mereka tidak bisa memenangi pertandingan.
Banyak possession tapi mereka tidak menciptakan peluang kan sama aja bohong.
Itu yang terjadi juga.
Pada Belgia tadi malam. Mereka possession unggul bahkan hingga 60-an.
Tetapi ya Perancis memang di bawah Deschamps mereka betul-betul adaptif.
Dalam artian mereka tahu kapan harus memegang bola.
Kapan harus lebih defensif untuk bisa melancarkan serangan-serangan balik.
Dan itu sangat efektif bagi mereka.
Karena memang materi yang dimiliki oleh Prancis mumpuni untuk mempraktikan skema seperti itu.
Orang ingin bermain defensif tapi nggak punya materi kan sama aja bohong juga.
Tidak bisa mereka melancarkan serangan balik.
Tidak bisa defense secara apik.
Ini yang dipraktekkan oleh Perancis.
Baik, mungkin pelajaran moralnya ialah jangan posesif ya.
Karena udah gagal, banyak yang posisi itu gagal kan.
Baik, kita akan langsung melihat bagaimana sebenarnya skema permainan Kroasia.
Tapi ada satu faktor yang mungkin juga cukup diwaspadai ya.
Kalau saya melihat faktor U, faktor umur.
Kroasia mungkin lebih senior kalau kita nggak mau nyebut tua gitu dibandingkan Inggris.
Ini menjadi salah satu faktor negatif tidak bagi Kroasia pada laga Kamis ini hari?
Ya, kalau positifnya kan terbukti mereka mentalnya bagus.
Pengalaman berbicara, Modric, Rakitic, pemain-pemain Mandzukic seperti itu.
Mereka sudah ditempa di klub masing-masing.
Mereka sudah mendapatkan prestasi maksimal di klubnya masing-masing.
Terbukti mereka mampu untuk bisa tampil di bawah tekanan.
Bisa keluar dari fase grup, bisa tampil bagus.
Dua kali adu penalti itu kan suatu bukti bahwa tim ini punya mental yang bagus.
Cuman di sisi lain terlihat sekali beberapa kali keteteran memang.
Kita bicara di belakang mereka, Lovren, apalagi Corluka juga bisa dikatakan sudah termakan usianya.
Tidak lagi cepat dalam meladeni pemain-pemain yang larinya kencang.
Kemarin melawan Rusia pun mereka keteteran.
Di tengah pun Rakitic sama Modric pun sulit kalau mereka tidak dibantu oleh rekan-rekannya yang tampil lebih defensif.
Baik, Bung Sabto, kita akan melihat langsung formasi permainan yang dimiliki. Kalau kita perhatikan bahwa
Beberapa kali Kroasia menunjukkan atau menampilkan permainan 4-2.
pendapat anda ketika mungkin nanti melawan inggris apakah akan empat tiga tiga atau empat dua tiga satu

Ya, yang paling cocok memang mereka tampil dengan 4-2-3-1 ya. Cuman
Yang menjadi masalah bagi pelatih Zlatko Dalic adalah.
Dia sering menandemkan Modric dengan Rakitic di belakang sebagai poros kembar.
Sementara Kramaric yang sering dimainkan sebagai pemain dalam tiga gelandang, dia yang pemain yang di tengah.
Rakitic dan Brozo.
Tetapi mungkin faktor ini membuat mereka sempat unggul ketika mereka lawan Rusia.
Kramaric mencetak gol.
Itu yang menjadi pembuktian bahwa pilihannya betul.
Dalam artian lebih ofensif.
Dengan adanya Kramaric bersama Mandzukic di depan.
Cuman ketika serangan-serangan lawan sudah semakin tertata rapi, mereka harus membangun serangan.
Nyatanya Rakitic dan juga Modric justru tampil begitu ke belakang.
Mereka harus menjemput bola.
Ini membuat lini di antara Rakitic, Modric dan juga di depannya.
Itu membuat pemain-pemain lawan di tengah tuh lebih berkuasa.
Ini akan menjadi masalah ketika mereka mempraktikkan ini lagi lawan Inggris.
Jadi saya rasa Brozovic yang akan dimainkan alih-alih.
sebagai buffer di tengah
Brozovic membuktikan ketika tampil bersama Rakitic.
Rakiticnya pun bisa tampil apik sebagai pemain yang gelandang defensif.
Walaupun dia kerap maju ke depan.
Nah, ini lebih memerdekakan Modric.
Sehingga dia bisa betul-betul berkreasi.
Justru ketika masuk Brozovic, dia pemain defensive midfielder.
Di lapangan mereka justru lebih ofensif.
Karena Rakitic dan juga Modric bisa lebih berkreasi ke depan.
Dibandingkan mereka harus menjemput bola dulu ke belakang untuk bisa maju lagi ke depan.
Dan permutasi skema yang dilakukan oleh Kroasia juga begitu apik.
Ketika Perisic dan Rebic juga bukan statis di posisi masing-masing.
Kadang-kadang Rebic ada dipindah ke sebelah kanan.
Lalu Perisic pindah ke sebelah kiri.
Lalu Mandzukic pun menjadi pemain sayap kiri.
Itu membuat pergerakan mereka memang sulit ditebak.
Klinis di depannya itu yang masih agak kurang dari pemain-pemain depan mereka.
Kalau kita bicara Kroasia, mereka ada 8 pemain berbeda yang mencetak gol.
Itu kan artinya mereka merata.
Tetapi tidak ada yang dominan dalam cetak gol.
Bung Sabto, bagaimana dengan pertahanan?
Kita udah membahas dari lini tengah dan depan.
Tapi di sini Shime Vrsaljko yang juga sudah cukup berpengalaman tidak bisa bermain.
Anda melihat ini akan menjadi kepincangan tersendiri bagi pertahanan Kroasia?
Ya, kemarin kan memang ada sedikit perubahan.
Ketika Strinic ditarik keluar, Privaric yang main di posisinya Strinic.
Sementara Vrsaljko yang tidak bisa bermain di posisinya Corluka.
Jadi kalau kemarin di bek kanan sini Corluka dimainkan.
Tetapi yang jadi back kiri adalah Vida.
Nah, kemarin mereka tampil seperti ini.
Vida di kanan, lalu apa namanya di sebelah di tengahnya Lovren dan juga Corluka yang jadi back tengah.
Kalau ini mereka kembali tampilkan dengan formasi 4 back.
Mereka tidak bisa bermain dengan tiga back.
Saya rasa sulit bagi Kroasia untuk memainkan formasi 3 back.
Sehingga mereka akan tetap bermain dengan flat dengan sedikit menggeser Vida di sebelah kanan.
Itu pun cukup efektif walaupun agak sedikit meninggalkan lubang ketika mereka harus berduel udara di dalam kotak penalti.
Kan itu yang menjadi gol Rusia kemarin ketika Vida sudah bergeser posisinya ke sebelah kanan.
Itu mungkin celah yang bisa dimanfaatkan oleh Inggris ya.
Baik, kita langsung beralih saja ke Inggris untuk kita melihat bagaimana formasinya.
Kalau kita berbicara Inggris juga.
Banyak yang menyebutkan ini skuad muda masih kalah pengalaman.
Tanggapan Anda akan seperti apa?
Mungkin Southgate untuk meramu lini depan supaya lebih cair dan juga mungkin bisa mencuri gol pada saat pertandingan melawan Kroasia.
Ya, kalau dari saya lebih menyoroti mentalitas para pemain ya.
Mereka muda tapi terbukti mentalnya cukup tangguh untuk menampilkan, untuk pede dengan skema baru mereka.
ya walaupun orang bicara sudah pernah dipakai di sembilan puluh delapan sembilan puluh enam
Cuman kan belakangan baru kali ini formasi 3 back dimainkan dan mereka betul-betul stick dengan formasi tersebut.
Dan ini yang membuat mereka justru bisa menciptakan banyak peluang.
Saya rasa komposisinya mungkin Southgate agar berpikir apakah Jordan Henderson butuh teman di tengah.
Siapa tuh kalau seandainya Jordan Henderson butuh teman di tengah?
Kalau Jordan Henderson butuh teman di tengah, otomatis pilihannya adalah Eric Dier.
Mereka akan memainkan dua pemain gelandang bertahan, tipenya bertahan untuk memenangi duel di tengah antara Rakitic, Modric, mungkin Brozovic juga di situ.
Kalau Henderson sendirian akan menjadi masalah ketika.
Ada transisi dari menyerang ke bertahan.
Betul, itu yang menjadi masalah bagi mereka.
Cuman kalau kita lihat tren Inggris, mereka tampil begitu ofensif, Lingard dan juga Ali memainkan perannya dengan bagus.
Walaupun komposisinya mereka pemain ofensif, tapi defensively mereka juga tampil bagus.
Mereka bisa mengganggu pergerakan gelandang-gelandang tengah lawan mereka.
Dalam ini Kroasia, Lingard bisa mengganggu Modric, lalu Dele Alli mungkin bisa mengganggu Rakitic.
Sehingga mereka tidak bisa memerankan perannya dengan baik.
Saya rasa yang paling krusial bagi mereka adalah bagaimana peran Sterling nanti.
Orang banyak mencibir Sterling tidak mencetak gol.
Tapi itu kan bukan masalah.
Betul, itu hal yang berbeda antara mencetak gol dan juga bermain bagus.
Dia bermain sangat bagus dalam membuat lini belakang lawan tidak nyaman dalam bermain.
Walaupun kecepatan larinya, betul. Walaupun finishingnya kurang bagus.
Tapi posisi Sterling dalam berlari.
Dalam masuk ke dalam kotak penalti.
Dalam menjemput bola-bola dari belakang.
Itu tak tergantikan.
Tapi apakah Inggris akan tetap mengandalkan bisa kita katakan set piece ataupun juga direct pass, direct football?
Sehingga nanti mungkin ada pemain-pemain yang tidak terduga muncul.
Ada Maguire yang biasanya tiba-tiba muncul.
Anda melihat akan tetap mempertahankan gaya permainan seperti ini?
Kalau dalam sesi latihan mereka sampai saat ini.
Mereka terus mempraktikkan itu.
Yang akan mengambil corner di sisi kanan.
Trippier yang akan mengambil corner di sisi kiri.
Dan yang akan menjemput bola.
Biasanya antara Maguire atau Stones atau Henderson.
Pokoknya pemain-pemain jangkung mereka.
Bahkan Kane sendiri.
Saya rasa ini yang menjadi salah satu kesuksesan Inggris.
Untuk bisa sampai ke semifinal.
Adalah karena mereka betul-betul bisa memanfaatkan bola-bola mati mereka.
Baik, singkat saja, Bung.
Kalau Anda sendiri melihat, menganalisa apakah ini akan berlangsung 90 menit atau adu penalti?
Agak berat juga kalau ngelihat trennya gitu ya.
Cuman kayaknya 90 menit untuk Inggris. 90 menit untuk Inggris ya.
satu ratus dua puluh menit pun tetap saya akan pegang inggris
Apa karena faktor U Inggris lebih unggul gitu dibanding Kroasia yang sudah lebih terkenal? Iya, dari
Dari fisik terlihat Kroasia kemarin sudah sangat kedodoran untuk tampil selama 120 menit.
Kalaupun masuk 120 menit, saya rasa Inggris tetap akan memenangi laga.
Asal jangan ada tindakan-tindakan konyol ya.
Dalam artian ada kartu merah atau hal-hal yang kayak seperti itu.
Baik, kalau dari apa maksudnya dari strategi sendiri tadi kan kita melihat apa yang akan dilakukan Inggris mungkin di 45.
apakah tetap akan menang
Apakah tetap mengandalkan ball possession atau seperti apa?
Ya, mereka gabungan antara possession di belakang, tapi direct ke depannya pun mereka manfaatkan.
Jadi kan ketika mereka punya kekuatan di belakang yang bagus, kenapa tidak dimanfaatkan?
Ketika mereka punya pelari-pelari cepat, kenapa juga tidak dimanfaatkan?
Jadi saya rasa akan ada kombinasi antara ball possession di belakang dan juga bola-bola yang memanjakan.
Sterling dan juga.
Harry Kane dan juga Lingard.
Ini sepertinya condong-condongnya ke Inggris ya kayaknya ya.
Dilihat ya.
Karena saya memang terus terang kagum dengan permainan Inggris di Piala Dunia kali ini gitu ya.
Kali ini ya setelah penantian cukup panjang. Ini bukan Inggris banget kayaknya Ini bukan Inggris.
Ini apa dong berarti? Inggris baru ya, generasi emas Inggris. Baik.
Identitas baru Inggris. Identitas baru.
Nah, bagi Anda semua yang mungkin juga ingin mendukung idolanya, mungkin kalau yang ingin mendukung Inggris gitu ya, silakan aja.
Karena kita akan juga sudah melemparkan polling ini, Bung, ke Twitter.
Bahwa mungkin bagi teman-teman yang tidak bisa hadir di Rusia secara langsung bisa mengikuti polling ini untuk memberikan bantuan dan suara.
Dukunganmu untuk tim idola mengenai Inggris dan juga Kroasia.
Atau 144 akun yang sudah vote gitu.
Nggak mau ngelihat apa tim-tim besar yang menjadi juara Kroasia gitu ya.
Dan bagi Anda semua yang mungkin belum ngevote,
Silahkan saja vote langsung di Twitternya CNN ID Daily.
Dan nanti juga kita akan melihat apakah pilihan Anda benar, apakah pilihan Anda salah.
tidak masalah yang penting indonesia belum pernah kalah di piala dunia ya
Iya, belum lolos soalnya. Belum lolos.
Jangan lupa juga ikut polling ya.
Dan jangan ke mana-mana, kami masih punya ulasan yang akan membantu Anda memilih Kroasia atau Inggris selengkapnya sesaat lagi.